Kita ke Bogor, Jawa Barat, di mana Wakil Wali Kota Bogor, Dedie A. Rachim, telah menjalani vaksinasi COVID-19 pagi ini.
Yang juga dilanjutkan dengan beberapa pejabat publik Bogor lainnya.
Bagaimana jalannya vaksinasi di Bogor tadi? Saat ini kami telah terhubung melalui Zoom dengan Wakil Wali Kota Bogor, Dedie A. Rachim.
Selamat siang, Pak Dedy.
Selamat siang, Mbak.
Pak Deddy, gimana kesan Anda dan juga vaksinasi sudah dilakukan? Apakah ada efek atau reaksi yang Anda rasakan saat ini?
Alhamdulillah tadi pukul 9.30 kami melaksanakan proses vaksinasi kepada 10 orang pertama di Kota Bogor, termasuk saya.
Sejauh ini tidak ada efek dan alhamdulillah semua berjalan dengan lancar.
Artinya ke depan tentu permasalahan penerapan vaksin untuk masyarakat insya Allah mudah dan kelihatannya masyarakat semakin confident ya.
Percaya kepada langkah yang sudah diambil pemerintah dan mereka memutus rantai.
COVID-19 di Indonesia. Baik. Terus terkait dengan kesan Anda begitu melewati proses screening terlebih dahulu sebelum divaksinasi, seperti apa tanggapan Anda?
Ya, memang sudah seharusnya ya proses screening harus bisa memastikan bahwa seseorang sehat.
Karena memang terus terang banyak sekali kriteria ya yang harus dilaksanakan.
Terutama bagi mereka yang tekanan darahnya misalnya tensinya tidak normal atau di atas, dan itu juga kan mungkin membahayakan.
Tetapi sejauh ini dari 10 orang yang ikut serta dalam proses.
Penyuntikan vaksin perdana di Kota Bogor, semuanya berjalan dengan aman, lancar sampai dengan masa tunggu tadi 30 menit.
Rata-rata semuanya tidak ada gejala dan tidak ada efek yang berarti ya. Artinya semua insya Allah aman.
Siapa saja pejabat publik, Pak Dedi, yang tadi ikut divaksinasi dan apa kriteria penunjukan para pejabat tersebut untuk divaksinasi?
Ya, sebetulnya kalau kriteria mereka yang masuk dalam Forkopimda Plus ya, artinya ada Pak Danrem,
Kemudian Komandan Kodim 0606, kemudian Kapolresta Bogor, kemudian juga Dandenpom, kemudian Dirut RSUD.
Kepala Dinas Kesehatan, kemudian juga perwakilan dari MUI, kemudian tadi ada Kepala Kejaksaan Negeri Kota Bogor.
Jadi alhamdulillah semuanya setelah di screening ya, screeningnya kan terkait ada beberapa list pertanyaan apakah punya comorbid.
Apakah kemudian pernah dioperasi terakhir kapan, kemudian apakah ada penyakit saat ini dalam kondisi sehat.
Lalu sebetulnya screening sudah dilakukan sejak kemarin untuk pemeriksaan gula darah dan kolesterol ya.
Alhamdulillah yang sudah terpilih apa namanya semuanya lolos dan hari ini menjalankan atau melaksanakan proses vaksinasi dengan aman.
Baik, proses vaksinasi baru saja dimulai, masih banyak tahapan lagi ke depannya dan saat ini berdasarkan data.
Yang didapatkan ada 9.160 dosis vaksin yang telah tiba di Bogor, Pak Dedi.
Lalu bagaimana dengan jaminan bahwa vaksin tersebut tersimpan baik dalam suhu yang memang sudah ditentukan di suhu 2 derajat Celcius sampai dengan 8 derajat Celcius?
Ya, kami punya cold chain ya atau cold storage yang memadai di Dinas Kesehatan Kota Bogor.
Dan di beberapa puskesmas dan unit-unit layanan kesehatan di masyarakat termasuk klinik.
Itu juga sudah kita periksa dan bukan hanya di puskesmas yang notabene adalah di bawah kendali pemerintah Kota Bogor.
Tetapi di Kota Bogor sudah kita petakan ada 64 titik yang bisa melaksanakan vaksinasi COVID-19.
Yang nantinya kita persiapkan untuk bisa melaksanakan kegiatan vaksinasi untuk masyarakat secara luas.
Mungkin ada imbauan begitu Pak Deddy yang ingin disampaikan.
Karena di luar sana mungkin banyak begitu ya ada penolakan atau juga ketakutan ketika mereka nanti akan divaksinasi.
Sementara Anda sendiri sudah divaksin, apa yang ingin Anda sampaikan, Pak Dede?
Sebetulnya tidak ada yang perlu dikhawatirkan ya, kita percaya saja kepada proses medis yang sudah dilakukan.
Artinya langkah-langkah uji coba sampai dengan pelaksanaan sejauh ini kan sudah sesuai dengan prosedur yang ada.
Termasuk juga dari MUI misalnya kita sudah mendengar ada penjelasan bahwa vaksin ini.

Kemudian juga dari Kementerian Kesehatan sudah dinyatakan bahwa.

Ya, kita tentu harus berikhtiar, berupaya, selain berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ya tentu kita juga bersama sama mau dan bersedia untuk nanti diberikan vaksin.
Karena tidak ada cara lain ya, selain memang saat ini masih kita upayakan untuk 3M plus 2M baru ya.
Yaitu menghindari kerumunan dan juga.
Membatasi mobilitas masyarakat, vaksin ini ke depan tentu menjadi harapan untuk kita semua.
Jadi ekonomi kita bisa berjalan kembali normal, tidak ada lagi keraguan-keraguan.
Dan masyarakat tentu harus mendukung langkah yang diambil pemerintah.
Saya merasa terhormat menjadi salah satu yang diberikan kepercayaan untuk mendapatkan vaksin perdana.
Alhamdulillah sampai dengan saat ini semua berjalan baik.
Sembilan yang lain kami berkomunikasi juga.
Tidak ada efek samping dan insya Allah nanti disuntikan yang kedua 14 hari lagi juga kita akan ikuti dan kita akan laksanakan sesuai dengan prosedur yang ada.
Ya, selanjutnya untuk tenaga kesehatan yang ada di Bogor ditargetkan
Sampai kapan begitu Pak proses pemberian vaksinasi untuk tahap pertama selesai dilakukan?
Ya, meskipun dari Kementerian Kesehatan sudah diberikan waktu ya, tenggat waktu itu 2 bulan.
Tetapi dari hitungan kami.
Insya Allah dalam 2 minggu ini seluruh 9.510 kalau tidak salah ya.
Itu dapat kita selesaikan di beberapa fasilitas kesehatan yang kita miliki.
Jadi saat ini tadi saja setelah kami melakukan penyuntikan perdana.
Di RSUD juga langsung dilaksanakan kegiatan penyuntikan untuk tenaga kesehatan dan pendukung fasilitas pelayanan kesehatan.
Dan semuanya alhamdulillah juga berjalan dengan lancar dan aman.
Artinya target dari Dinas Kesehatan Kota Bogor untuk bisa menyelesaikan seluruh rangkaian vaksinasi selama 2 minggu, insya Allah akan tercapai.
Dan ini doa kita semua ya agar bisa berjalan dengan lancar proses pemberian vaksinasi.
Terima kasih Pak Deddy Rahim telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Ya, baik. Terima kasih, Mbak. Assalamualaikum.